Bicara soal Jawa Barat, Kota Bandung tidak pernah kehabisan tempat menarik untuk dikunjungi.
Nah, hari ini Anita Mae akan memberikan referensi kegiatan seru akhir pekan di Bandung.
Anda bisa mencoba berkeliling kota dengan bandros dan mencicipi roti legendaris, roti gempol.
Bandung di akhir pekan menawarkan berbagai kegiatan seru untuk wisatawan.
Semua sudut kota ramai dengan para pelancong yang ingin melepaskan penat.
Salah satu tempat menarik dan ini penting nih, gratis.
Yang bisa didatangi adalah Taman Balai Kota Bandung.
Wah, seru juga ternyata bermain di Taman.

Di Taman Balai Kota Bandung ini tak hanya ada Taman Labirin loh.
Ada masih banyak spot-spot menarik yang bisa kita eksplor di sini untuk berakhir pekan bersama keluarga.
Sesuai namanya, taman ini adalah bagian dari gedung Balai Kota yang sehari-harinya merupakan pusat pemerintahan Kota Bandung.
Pada akhir pekan,
Taman berubah menjadi arena piknik keluarga dan tempat berkumpul berbagai komunitas.
Taman ini juga dilengkapi fasilitas air minum gratis dan juga toilet umum.
Jika ingin menikmati suasana kota Bandung dengan cara yang berbeda,
Anda harus mencoba Bandung Tour on Bus atau Bandros.
Bus dengan desain unik berwarna-warni ini akan membawa penumpang berkeliling kota.
Melewati berbagai tempat bersejarah.
Nah, di Taman Balai Kota inilah Bandros mengawali perjalanannya.
Di dalam bandros ada pemandu yang siap menjelaskan sejarah tempat-tempat yang kita lewati.
Lebih dari 60.000 koleksi di Radio Republik Indonesia ya. Nah, ini juga ini.
Ada penumpang yang kayaknya udah berapa kali naik.

tuhan sekarang tinggal di tempat lain

Ikon Kota Bandung yang tersohor, Jalan Asia Afrika.
Saya memutuskan untuk turun dan menikmati keindahan bangunan bergaya Art Deco.
Yang masih berdiri kokoh di sekitar sini.
Waduh, terus terang nih, saya agak-agak takut.
Ternyata tak hanya wisatawan ya yang tertarik untuk datang.
Makhluk gaib pun senang berkumpul di sini.
Aduh, kasihan adik ini nangis lihat hantu.
Ini nggak ke sana.
Sana itu artinya nggak akan belok. Ya udah di sana yuk.
Ruas jalan ini memang tempat berkumpul para seniman jalanan.
Yang mengenakan kostum hantu-hantu fenomenal di film.
Akting mereka yang cukup meyakinkan membuat saya sedikit deg-degan.
Tapi juga penasaran, pengen foto bareng mereka.
Wah, ini dia.
Ternyata tempatnya di sini.
Meskipun agak tersembunyi ada di dalam gang,
Tapi roti gempol ini wajib banget dicobain karena
Hidangan utama di sini adalah roti bakar dengan berbagai isian.
Terletak di daerah Gempol Wetan,
toko roti yang berdiri sejak seribu sembilan ratus delapan puluh delapan ini
1988 ini tak pernah sepi pembeli.
Jadi kita harus bersabar antri untuk mendapatkan giliran memesan.
Ada dua jenis roti, yaitu roti gandum dan roti tawar.
Porsinya pun bisa disesuaikan.
Untuk dimakan sendiri atau beramai-ramai 4 hingga 5 orang.
Selain membuat sendiri rotinya,
Pengelola toko juga meracik sendiri.
Bahan olesan roti seperti mayonnaise.
Nah, itulah yang membuat roti asin di sini terasa berbeda. Anita Mae,